Setiap tahun, siswa dan siswi terpilih perwakilan dari tiap provinsi.
Didaulat mengibarkan duplikat bendera pusaka di Istana Kepresidenan Republik Indonesia.
Akan dibutuhkan di sini.
Kalian sudah ada satu orang ya, biar tahu saja.
Kalau kalian berpikir tidak selera, saya tidak selera.
Tidak, di sini sama saja.
Nggak ada selera.
Bukan hal mudah menjadi pengibar bendera.
Derap langkah mereka di lapangannya ritmis, kompak, dan padu.
Telah melewati serangkaian proses yang panjang.
Balik kanan, langkah tegak.
Maju. Putra naik.
Dibutuhkan fisik, mental, dan karakter yang kuat untuk menjadi pengibar bendera. Nggak bisa, saya copot 3 hari udah
Para siswa yang terjaring duduk di bangku kelas 1 sekolah menengah atas saat mengikuti audisi.
Audisi yang tidak main-main.
Sebab seleksi ini bukan cuma perkara baris berbaris.
Melainkan juga kecerdasan dan etos disiplin.
Waktu yang saya rasa kayaknya sih dalam gerakan ya kalau tidak salah.
Soalnya waktu seleksi itu kan dipilih di provinsi 3 orang putri, 3 orang putra.
Dari ketiganya itu kayaknya ada sih mereka yang mungkin salah atau gimana.
Dan bapak panitianya juga memilih saya akhirnya sama si Kadek.
Kalau sih tu one time.
Apa ya, gitu aja lah.
Juli 2017, 68 siswa-siswi dikirimkan 34 provinsi di Indonesia.
Untuk mengikuti karantina Paskibraka 2000.
Setiap provinsi berlomba mengirimkan putra dan putri terbaik mereka.
Pasukan pengibar bendera pusaka tahun ini.
Jadwal pelatihan paskibraka tidak main-main.
Sejak hari kedua, pasca apel penyambutan mereka dididik dengan gaya militer.
Tentu jadwal ini berbeda 180 derajat dengan keseharian mereka di kampung halaman masing-masing.
tiga dua tiga
terus hape ke bawah
Ya, terus sampai ke bawah. Oke, sampai ke bawah.
Karena padatnya jadwal para anggota Pasukan Pengibar Bendera Pusaka 2017 atau Paskibraka 2017.
Mereka setiap harinya dari hari pertama menjalankan karantina harus bangun sejak pukul 04 waktu Indonesia Barat.
Untuk melaksanakan kegiatan pagi mereka.
Seperti beribadah bersama, kemudian makan pagi.
Serta kemudian untuk melanjutkan kegiatan rutin mereka, yaitu latihan pagi baris berbaris.
Mereka berjuang untuk bisa beradaptasi dengan sistem pelatihan baris berbaris sesuai standar nasional.
Sejak hari pertama berlatih, mereka diharuskan mengikuti pola latihan yang sangat menguras tenaga.
Apa komentar mereka menghadapi keseharian ini?
Ya kalau di rumah kan kalau di sekolah bangun pagi tuh santai ya, bisa main handphone atau apa gitu.
Tapi kalau di sini bangun, beres-beres kasur, terus langsung mandi, cuci dulu, terus sambil jemur-jemur gitu. Sebelumnya saya belum pernah nyuci, tapi karena di sini saya belajar mandiri gitu.
Misalnya yang sekarang, kalau misalnya kemarin-kemarin tuh kan mungkin gara-gara baru, jadi kaget.
Gitu kan, jadi badannya tuh ngantuk banget gitu kan. Tapi kalau sekarang mungkin udah terbiasa sama kalau pagi.
Pagi kan mandi dulu tuh, mandi dulu jadi seger. I think that's the best part. Kalau worst partnya itu makan pagi. Kadang-kadang makan pagi kan perlu ya, cuman kadang-kadang kalau misalnya kebanyakan tuh jadi begah gitu.
Terus langsung gini kan, abis makan langsung baris, terus makanan belum sempat turun gitu kadang-kadang.
Sesi pertama dimulai pukul 7 pagi hingga setengah 12 siang.
Setelah istirahat makan dan beribadah siang.
Latihan dilanjutkan kembali dengan sesi kedua.
Mulai pukul 2 siang hingga 5 sore.
Setelah ibadah malam, pada pukul 7 malam mereka mendapatkan materi pembinaan bagi pengembangan diri.
Jadwal ketat ini berlangsung setiap hari selama 3 minggu.
Ada peraturan dari pelatih dan pembina.
Setiap anak dilarang membawa gawai selama di karantina.
Mereka juga tidak boleh berkomunikasi dengan orang-orang terdekat.

Dari kejenuhan. Salah satunya dengan menciptakan yel-yel.

satu gaya jari mani

Menyamakan ritme latihan.
Tentu bukan hal mudah.
Terutama jika gaya baris berbaris.
Antara satu provinsi dengan yang lain.
Namun, setelah 2 minggu menjalani karantina,
Calon pasukan pengibar bendera pusaka.
Akhirnya menemukan iramanya.
2 minggu bersama dalam suka dan duka.
Membuat Rahmat Hersa dan kawan-kawan.
Tanpa sadar saling bergantung.
Satu sama lain.
Ini terlihat dari perkembangan latihan mereka.
jangan lupa like share dan subscribe
Setelah kita lihat.
Oh, ini sudah ada.
Kemudian ini agak berkurang.
Kita akan samakan di sini.
Kita latih, yang kurang kita lebih banyak.
Melatih secara kelompok.
Setelah dia sudah menyamai.
Gerakan-gerakan teman yang lain.
Baru kita masukkan ke dalam kelompok itu.
Dan kita latih secara umum bersama-sama.
Kita lihat sehingga pada saatnya nanti.
Mereka sudah menguasai.
Semua materi yang kita berikan kepada dia.
Kebersamaan yang mereka sebut dengan jiwa Korsa ini.
Diuji dalam prosesi potong rambut.
Yang merupakan tahap selanjutnya.
Dalam mengukuhkan fisik dan mental.
Para calon anggota Paskibraka.
Untuk menjadi pengawal merah putih.
Untuk Paskibraka,
Hanya ada dua jenis potongan rambut.
Cepak untuk laki-laki.
Dan bob di atas bahu untuk perempuan.
Sebenarnya anggota Paskibraka perempuan.
Diperbolehkan tidak memotong rambut.
Tim makeup bisa menjepit bagian belakang rambut panjang.
Anggota Paskibraka perempuan.
Dan membuat ilusi potongan bom.
Namun karena jiwa Korsa yang begitu kuat,
Seluruh siswi yang berambut panjang.
Tahun ini sepakat memangkas rambut mereka.
Perjalanan tidak berhenti pada acara potong rambut.
mereka menangkap rambut mereka
dengan kekuatan yang sangat keras
karena mereka berpengalaman
dan mereka berpengalaman untuk memotong rambut mereka

menjalani latihan gabungan
Dengan seluruh komponen pasukan.
Dari TNI Angkatan Darat, Laut, dan Udara.

Kepolisian Republik Indonesia.
Latihan gabungan dilakukan.
Untuk menyamakan formasi baris berbaris.
Yang nantinya digunakan di Istana Merdeka.
Latihan gabungan juga menjadi dasar penilaian.
Untuk mencari tahu siapa saja.
Yang nantinya akan masuk dalam bursa.
Posisi vital di tubuh Paskibraka.
siapa saja mereka
siapa saja mereka
Mereka.
Mereka adalah pembawa baki.
Pengerek, dan pembentang bendera.
Serta para komandan kelompok.
Ada kelompok.
Delapan yang menjadi inti formasi.
Dan kelompok 17.
Yang berfungsi sebagai garda pengawal.
Formasi upacara.
Di tengah kebersamaan Indonesia Mini ini,
Diam-diam ada persaingan kecil.
yang mereka simpan rapat rapat dalam hati

Semua memendam keinginan.
Menjadi pembawa baki.
Pembentang dan pengerek bendera.
Maupun Komandan Kelompok 8.
Dan kelompok 17.
Namun sesuai tradisi yang berlaku.
Dalam tubuh Paskibraka.
Siapa saja yang akan memegang posisi tersebut?
baru ditentukan satu jam sebelum upacara

Dimulai, baik upacara pengibaran.
Maupun penurunan sang
Ini dilakukan dengan.
Sebuah filosofi bahwa siapa pun.
Punya kesempatan yang sama untuk.
Meraih posisi tersebut.
Masing-masing anak bahkan sudah sejak awal.
Secara gamblang mengatakan ingin jadi apa.
Untuk Putri, tentu menjadi.
Terserah mau ditempatin yang.
Di mana, yang penting pengibaran itu sukses.
Oke, tapi kalau misalnya boleh milih nih, kalau dalam hati.
kalau dalam khasnya
Cewek semua kan ya pengen jadi Bucky.
Kalau enggak pasukan 8 gitu, Kak.
Pastinya semua putri.
Yang ada di Paskibraka Nasional ini pasti.
Incarannya menjadi posisi di Baki.
Ya, semoga misalnya.
Semoga bisa menjadi baki.
Untuk putra, pilihan lebih beragam.
Yakni pembentang, pengerek,
Serta menjadi komandan kelompok.
Pastinya untuk Eyang Putra ya.
Khusus putra pasti ingin jadi pengibar.
Untuk jadi seorang pengibar sih.
Kalau saya sih lebih.
Namun persaingan kecil di antara
Mereka tidak menyurutkan semangat.
Kebersamaan. Kekompakan ini.
Terlihat pada latihan dan aktivitas.
2 hari menjelang.
Penugasan perdana mereka, para calon
Anggota Paskibraka menjalani prosesi.
Peresmian nama pasukan pengibar.
Bendera pusaka tahun ini dilakukan oleh
Melaksanakan tugas ini.
Seluruh anggota Paskibraka.
Mengucapkan sumpah tugas mereka.
Pengucapan sumpah dilakukan oleh perwakilan dari
Banten, Audrey Natania Sumali.
Menjadi pedoman bagi para pengawal.
Sang Saka Merah Putih.
Mereka kini resmi menjadi abdi negara.
Melayani Indonesia dalam tugas.
Mereka mengibarkan dan menurunkan.
Duplikat bendera pusaka.
Makasih.
Peringatan kemerdekaan adalah menghadirkan cerita tentang harapan, cita-cita, dan kebaikan tentang negeri Indonesia.
Hal itu tercermin dari kebahagiaan pasukan pengibar bendera pusaka, Paskibraka.
Haru biru kebahagiaan setelah berjuang 3 minggu di masa karantina tunai sudah pada 17 Agustus 2020.
Persiapan dilakukan sejak pukul 2 dini.
ke enam puluh delapan hari ini pasukan pengibar bendera pusaka paski braka berjalan ke kota paski braka
Anggota Paskibraka terlihat tidak banyak bicara seperti biasa.
Mereka memilih berdoa dalam hati.
Tiba di Wisma Negara pukul 6 pagi, mereka masih harus menunggu putusan siapa yang akan tampil di pagi hari untuk pengibaran.
Dan siapa di sore hari untuk penurunan Sang Saka Merah Putih.
Pada upacara peringatan detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ke-72 adalah tim putih.
Dengan Komandan Paskibraka, Kapten Infanteri Pria Firmansyah dan cadangan AKP Pratika Yuda.
Sebagai tim yang akan bertugas pada upacara penurunan bendera.
Sang Merah Putih adalah tim merah.
Dengan Komandan Paskibraka Kapten Marinir.
Heridan Pratama, cadangan Kapten Penerbang Bayu Anugrah.
Jam menunjukkan pukul 9 lebih 15 menit saat tim pelatih memanggil tim putih.
Untuk menyampaikan keputusan yang
Menentukan nasib mereka.

Selamat ya.
Dan akhirnya diputuskan putri asal Jawa Timur, Fariza Putri Salsabila,
Menjadi pembawa baki dalam upacara pengibaran bendera.

Posisi cadangan diisi oleh Stefani Salamena dari Maluku Utara.
Sementara penarik dan pembentang bendera adalah Agus Putra dari Nusa Tenggara Barat.
Dan Rianto Fajriansyah dari Bengkulu.
Terpilih sebagai Komandan Kelompok 17, Muhammad Hiban Yan Hasdin dari Bangka Belitung.
Komandan kelompok 8 adalah Sang Lurah, Rahmat Hersawidiatmoko.
Terutama bagi sang pembawa baki, Fariza.
Yang tanpa sadar menumpahkan rasa leganya dalam bentuk tangis di hadapan awak media yang mewawancarainya.
Perasaannya gimana abis mengantarkan Sang Saka Merah Putih ke tiang pengibaran?
Bangga banget, Kak, kan ini pertama kali terus cuma satu kali dalam seumur hidup gitu rasanya.
Bangga banget, Kak.
Kangen orang tua?
Kangen, Kak.
Tapi belum sempat ketemu.
Boleh kalau misalnya diceritain sama kita, kira-kira bisa kalau ketemu bapak sama ibu sekarang mau ngomong apa?
Apa?
Mah.
pak makasih banyak
Kasih banyak.
Kalau.
Gak apa-apa.
Terima kasih banyak.
Sudah.
pak makasih banyak
Udah.
Saat tim putih purna tugas, tim merah menunggu gilirannya.
Pukul 5 sore, tim merah melaksanakan prosesi penurunan Sang Saka Merah Putih di Istana Merdeka.
Ingin mengulang sukses tim putih, tim merah bertekad tidak melakukan kesalahan apa pun.
Sesuai tradisi, pengumuman siapa saja yang akan melakukan tugas di posisi vital dalam formasi upacara diumumkan satu jam sebelumnya.
Salah satu siswi yang dijagokan oleh seluruh teman satu timnya, Ruth Shelin Egresha Purba, didapuk menjadi pembawa baki dalam upacara penurunan bendera.
Untuk.
Penarik dan pembentang bendera terpilih Muhammad Wildan Arsyad dari Jawa Timur dan Alvarez Deo Simangunsong dari Kalimantan Timur.
Pembawa baki cadangan adalah sang atlet judo, Verina Julia Syarif yang juga dari Kalimantan Timur.
Sementara Komandan Kelompok 17 adalah Muhammad Ridho dari Lampung dan Komandan Kelompok 8 Alvin Abbas dari Gorontalo.
Anggota tim merah berjuang melawan angin yang bertiup cukup kencang pada sore hari.
Namun cuaca tidak menjadi hambatan bagi mereka.
Tanpa kesulitan berarti, tim merah menyelesaikan tugas penurunan sang saka merah putih dari tiang bendera Istana Merdeka.

Penurunan upacara bendera, Ruth Purba, juga menyatakan rasa haru dan lega di hatinya telah berhasil melaksanakan tugas negara.
Ruth, good job, great job yang kamu lakukan di sana adalah suatu kebanggaan khususnya bagi kamu Paskibraka 2017 dan juga seluruh masyarakat Indonesia tentu saja yang melihat performa kalian.
Gimana perasaannya saat ini? Boleh ceritakan kepada kita sedikit?

Perasaan yang saya alami sekarang bercampur.

Dukanya, ada sedihnya, dan ada gugupnya.
Tapi kami berusaha semaksimal mungkin apa yang kami latih selama 3 minggu di Cibubur, kami balas hari ini dan kami hajar hari ini.
Dan puji Tuhan, hari ini kami bisa menurunkan Sang Saka Merah Putih dan mengembalikan ke tempatnya.
Para pengawal merah putih bernama Pasukan Pengibar Bendera Pusaka ini.
Boleh jadi masih berusia sangat muda.
Sebagian besar dari mereka baru menginjak usia 16 tahun.
Tetapi pasukan ini membuktikan untuk bisa melayani negara, usia dan latar belakang seperti apa pun bukan masalah.
Siapa pun bisa menjadi abdi negara.
Siapa pun bisa memberikan sesuatu untuk negara.
Dan mengibarkan duplikat Sang Saka adalah pengalaman yang membanggakan.